Halo, cuma Roy yang masih kerja.
Saya mau Rijal sama Rudy tetap kerja.
Mereka nggak mau, takut, merasa nggak aman.
Mereka akan lebih gak aman kalau mereka nggak mau kerja lagi di parkiran.
Kamu gak kerja?
Saya mau keluar.
Saya meminta pendapat Rijal dulu.
Nggak taunya waktu saya telepon Rijal, dia bilang mau keluar juga.
Terus saya janjian ketemu sama Rijal, mau ngobrol sama Rijal.
Kenapa kamu mau keluar? Ada yang ngancem?
Enggak, biasa aja.
Masalahnya yang tiga orang itu warga situ.
Yang katanya dulu parkir di situ.
Mereka pernah bilang bisa ngerahin warga yang lain.
Termasuk ibu-ibunya yang brutal.
Rudy mau mengundurkan diri juga.
Kerjaan saya setiap hari ya gini.
Jadi kulirnya istri.
Nganter barang ke toko atau pelanggan.
Waktu masih di pabrik, perasaan lebih keren.
Waktu itu saya pegang jabatan.
Yang sekarang dipegang Cecep.
Sekarang tugas saya sama seperti Sukanta.
Mereka akan lebih gak aman kalau mereka nggak mau kerja lagi di parkiran.
Ada masalah di pasar.
J diserang orang.
J nggak lihat orangnya.
Dia diserang dari belakang.
Saya suruh dia ngasih tahu Agus.
Minggir dulu, ada telepon.
Kirain bakal susah.
Cuman kasih tahu alasan kita, terus kita keluar.
Hati-hati, kalian diancam.
Komandan Agus bilang kalian akan lebih nggak aman kalau nggak mau kerja lagi di parkiran.
Kasih tahu Rijal.
Kata Adi, Bu, kita lebih nyaman kalau nggak mau kerja lagi di parkiran.
Kita harus ke pasar.
Kamu gak mau minum?
Kamu dua kali bawain aku makan. Dua kali juga kamu gak sekalian bawain aku minum.
Untung makannya pakai sayur, ada kuahnya.
Aku aja, warung yang deket di mana?
Kamu tunggu sebentar.
Ada yang ngusir kamu dari parkiran nggak?
Tadi ada yang datang, terus ngomong ke saya.
Tadi ada dua orang yang mau ngeroyok kamu.
Tapi nggak jadi.
Karena mereka mendadak ada urusan lain.
tunggu beberapa menit
katanya ini maksudnya berita
Saya penasaran, saya tanya, kenapa saya mau dikeroyok?
Dia bilang mereka nggak mau kamu parkir di sini.
Karena sebetulnya ini tempat mereka.
Kamu takut nggak?
Enggak, tampang yang ngancem aku nggak meyakinkan.
Saya, Rijal, kamu sama-sama diancam.
Tapi yang ngancam kayaknya beda-beda.
Saya sama Rijal mau keluar.
Karena merasa kerjaan kita berbahaya.
Tapi begitu kita mau keluar, diancam juga.
Kita lebih nggak aman kalau nggak mau kerja lagi di parkiran.
Yang ngasih tahu ke saya sama Rijal, Adidu.
Terus rencana kalian sekarang gimana?
Bingung, kerja ada yang ngancem.
Nggak kerja juga ada yang ngancem.
Adidu gak ngasih solusi?
Enggak, cuma ngasih tahu.
Kalau kita dalam bahaya.
Pendekar tanpa bayangan?
Saya diserang dari belakang.
Terus.
Sekarang tulang rusuk kamu udah bersih.
Kalau kita dipiting, itu ada teknik buat ngelepasinnya.
Kamu belum belajar?
Setelah kamu dipukul,
Kamu gak sempat nengok?
Ngeliat siapa yang mukul?
Pas ngeliat ke belakang, yang mukul saya udah nggak ada.

Saya tadi ditelepon Mawar, dikasih tahu.
Sekarang kita resmi jadi pengangguran.
Lagi berusaha supaya bisa balik lagi ke pasar. Bisa ke.
dan juga lebih
Di sana. Caranya.
Nggak perlu tahu caranya, itu urusan saya.
Gak apa-apa minumnya diplastikin.
Asal jangan akunya yang disakitin.
Nyedot es teh manisnya jangan sambil ngeliatin aku.
Aku pulang dulu ya.
Besok mau dimasakin apa?
Besok kuliah nggak?
Masak buat akunya kalau kamu lagi nggak kuliah aja. Nganterin makannya, terus nemenin makannya.
Kang Cecep ada?
Saya ke ruang produksi dulu, ngecek yang buat dikirim ke Jakarta.